Aksi remaja yang satu ini justru terekam di tengah jalan yang ramai.
Ia mengejar seorang pedagang gorengan di Jalan Radial Rumah Susun, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang.
Warga yang sedang melintas pun ketakutan karena pelaku berusaha melukai pedagang dengan golok.
Bahkan istri pedagang gorengan sempat dipukul pelaku.
Beruntung korban bisa diselamatkan dan pelaku pun langsung diamankan warga sekitar.
Usai videonya viral, pelaku kemudian ditangkap polisi beserta barang bukti, balok kayu, dan sebilah golok.
Menurut pengakuan pemuda 21 tahun ini, ia kesal kepada korban karena tidak diberi uang untuk membeli rokok.
Tim Liputan CNN Indonesia.